Apa kata saya? Emang isinya rebana udah gak bakalan salah saya mah.
Komplit tuh. Yang kecil.
Nah, ini apa ya?
ustadz ini mah kecelakaan
Oh. Oh.
Ustaz.
aduh gerak gerak lagi
Kenapa dimasukin? Kenapa dimasukin?
Aduh, Ustaz, Ustazah, tumben amat pada kumpul-kumpul.
Ini Pak Srikiti.
pak sri kiti mau ke mana dulu nih
Saya mau ke dapur, Ustadz.
Ditunda dulu.
Mendingan bantuin saya ngambil rebana di gudang yuk.
Tunggu saya jadi presiden dulu.
Ya, pemilu masih lama.
Kalau itu sekarang.
Di gudang juga ada.
Bagus mana tuh?
Yeay!

Bohong. Hah?
tidak begitu dong pak de

Aduh, ini bau.
Nah, ada di situ.
Lihat di sini nih.
Nah, ini dia Ustaz.
Nggak salah lagi.
Coba dicek dulu deh.
Udah pasti rebana itu mah.
Ya, siapa tahu tulisannya rebana dalamnya pisang molen.
Cek dulu, cek dulu, cek dulu. Oh, kan apa?
Kata saya emang isinya.
Banyak udah.
Apa itu Ustaz? Nggak tahu.
Oh. Oh.
Ustaz, ini mah kecoa. Kenapa dimasukin? Kenapa dimasukin? Ampun, kenapa dimasukin? Saya geli, Ustaz. Saya geli, Ustaz. Keluarin. Aduh.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ustazah. Ustadz, rebananya udah ketemu. Udah. Ini rebananya. Iya. Ya udah.
Nanti kalau emang.
oh ini yang kecil
ustaz ini masak celah
ustaz ini masak celah
Eka!
kenapa ini kenapa ini masa dengan apa
aduh gerak gerak lagi
Oke.
Jagain si Sobri.

Macan!
Hei, anak-anak, jangan melamun. Ayo kita fokus. Ayo kita main.
Bola.
Kiper gimana sih? Aduh.
Yang bener dong.
Indra, emang kiper.
Ke Meruya jauh jaraknya.
Siapa dulu nih? Ayo diambil.
Ini ke belakang ya.
Siapa nih tadi?
Ada yang udah nggak kebagian.
Semuanya udah ya?
coba tadi yang udah dilakuin
Coba tadi yang udah.
Pala Ustadz langsung migrain dengernya.
Suara yang kalian mainin itu nggak cocok buat.
Teman santriwan yang lagi pertandingan sepak bola.
Cocoknya itu yang tadi tuh buat takutin tikus.
Main rebana itu ada tekniknya.
Ya, kita harus mukulnya itu sesuai dengan irama yang kita inginkan.
Supaya menghasilkan harmoni-harmoni keindahan suara.
Seindah kedua ustazah di sebelah saya.
Udah, jangan diain terjadi lagi.
Pinjam rebananya.
ini dia ya
Siapa yang jadi juara?
Siapa yang jadi pemenang?
Siapa yang jadi juara?
Jadi pemenang insya Allah.
Siapa yang jadi juara?
Siapa yang jadi pemenang?
Siapa yang jadi juara?
Jadi pemenang insya Allah.
Tepuk tangan dulu dong.
Anak anak semuanya sabar dulu ya.
Tenang dulu ya.
Kita nungguin santriwati dulu ya.
Kita ngapain nunggu santriwati?
Siap, Pak Ustadz.
Kan yang bertanding.
Itu santriwan.
Santriwati kan enggak, Pak Ustadz.
Betul banget tuh Ustaz.
Nanti kalau misalnya kita terlambat gimana?
Enggak.
Itu santri.
Ini dia nih.
Ayo santriwatinya kasih lewat.
Kasih lewat semuanya.
Ini para santriwati ini.
Udah nyiapin semangat yang lebih daripada kemarin.
Mereka itu udah bikinin yel yel buat kalian.
Wah, kita kompas banget.
Buat nyari jalan.
Itu maksud saya, kompak.
Haiya, kalau supporternya ada banyak.
Iya, Pak Ustadz.
Karena penonton itu adalah pemain yang kedua.
Betul tidak, teman-teman?
Yaudah anak-anak, sekarang waktunya kita berangkat.
Ayo semuanya masuk angkot.
Tunggu.
serta menanggung yang megang

Astagfirullahaladzim.